Lalu pemirsa, selama bulan Ramadan, Masjid Istiqlal Jakarta menyiapkan 3.000 hingga 5.000 kotak menu takjil.
Nah, kami akan ajak Anda nih melihat kesibukan dari dapur masjid terbesar se-Asia Tenggara ini dalam menyiapkan menu berbuka puasa.
Pada akhir pekan, setidaknya ada 700 kotak takjil yang disiapkan panitia pengurus Amaliyah Ramadan Masjid Istiqlal selama bulan Ramadan.
Semuanya itu dibagikan dengan cuma-cuma kepada jemaah yang berbuka dan melaksanakan sholat di masjid ini.
Sementara pada hari kerja, panitia menyediakan 500 kotak takjil.
Menu yang disajikan cukup bervariasi setiap hari.
Seperti ayam goreng, daging rendang, telur opor, ditambah lauk pelengkap seperti tahu, tempe goreng, dan perkedel kentang.
Kegiatan memasak dikerjakan sendiri oleh tim Koperasi Masjid Istiqlal yang terdiri dari koordinator dapur,
3 juru masak, dan sejumlah asisten dapur yang semuanya merupakan karyawan koperasi.
Mereka mulai memasak pukul 8 pagi, kemudian selesai sekitar pukul 1 siang.
Dilanjutkan dengan mengemasnya ke dalam kotak dan rampung pada pukul 4 sore.
Kemudian siap diserahkan ke panitia untuk didistribusikan.
Udah berapa tahun Bu di sini?
Di sini udah 5 tahun.
Suka dukanya, banyakan sukanya ya.
Dukanya paling kalau pas puasa begini panas ya.
Panas, aus, karena deket kompor kan.
Sebetulnya Masjid Istiqlal menyediakan 3.500 hingga 5.000 kotak takjil setiap hari selama bulan Ramadan sampai satu hari sebelum Lebaran.
Namun karena keterbatasan tenaga, waktu, dan tempat, maka koperasi menyerahkan ke pihak ketiga sebanyak 7 perusahaan catering.
Kita minimal membutuhkan dana antara 80 sampai dengan 100 juta per hari.
Yang dananya itu.
Memang kita dapat dari masyarakat melalui kotak-kotak tromol yang kita sediakan.
Tetapi itu pastinya minus.
Karena dana masyarakat nggak terlalu besar ya.
Juga ditambah ada bantuan dari Uni Emirat Arab, ada bantuan dari Qatar Charity, dan kemarin dari Pemda DKI sebanyak.
Qatar Charity itu 6.000 box berbentuk uang, nanti panitia yang mengelola.
Kemudian dari Uni Emirat Arab sebanyak hampir 12.500 box.
Dan dari Pemda DKI.
Tadi malam itu sebanyak 10.000 box.
Warga non-muslim hingga wisatawan asing juga dipersilahkan ikut menikmati makanan berbuka puasa yang disediakan Masjid Istiqlal setiap harinya. Desi Aritonang, Fadli Julian, Jakarta.